Saudara, akibat dilanda hujan deras, turap setinggi 10 meter dan panjang 200 meter di kompleks perumahan GDC Kota Depok mengalami longsor.
Jika tidak segera diperbaiki, dikhawatirkan longsor susulan akan mengikis jalan.
Kondisi turap perumahan di kompleks perumahan mewah GDC Kota Depok ini, saudara, terjadi di wilayah ini usai diguyur hujan deras.
Akibat longsor ini, saudara, akses jalan dan juga rumah warga yang berdekatan dengan lokasi terancam longsor.
Para warga sekitar pun berharap pengembang memperbaiki turap perumahan agar longsor susulan tidak terjadi.